Ini saya versi laki-laki.
Ini saya versi tua.
Dan ini versi ketika saya tersenyum lebar.
Drastis sekali bukan perubahannya?
Inilah keseruan bermain FaceApp.
Aplikasi permak wajah yang belakangan ini ramai digunakan di media sosial.
Pengaplikasiannya sangat mudah.
Pengguna melakukan selfie, kemudian memilih emot filter yang ingin dicoba.
Aplikasi besutan startup Wireless Lab Rusia ini menggunakan kombinasi neural network dan artificial intelligence yang mampu membuat hasil editan terlihat realistis.
FaceApp kini populer dengan jumlah unduh mencapai 50 juta.
Di seluruh dunia.
Kepopulerannya hampir menyaingi aplikasi edit wajah Snapchat.